Industri game online di tanah air memang berkembang pesat.
Untuk membahas lebih dalam sudah hadir di studio CNN Indonesia Tech News kali ini.
Ada Andi Suryanto, CEO dari Lito, salah satu publisher game mobile di Indonesia yang paling besar.
Halo Mas Andi, selamat datang di sini.
halo mas budi terima kasih telah datang
Kalau kita bicara mengenai game online dan juga Lito terutama.
Anda kan fokus dalam distribusi dan juga publisher.
Kenapa fokusnya hanya di publisher, kenapa tidak memproduksi game sendiri?
Jadi kita ceritakan sejarah mulainya Lito pada waktu itu ya.
Itu kita pada waktu itu pada tahun 2003 ya kita mulai membuat perusahaan Lito.
Pada waktu itu kita melihat bahwa sebenarnya memang dari kecil kita semua main game.
Lah ya. Saya juga mengalami masalah kecil ketika saya main game-game konsol gitu.
Ya kan, misalnya seperti PlayStation gitu ya.
Nintendo dan zaman Atari, Sega.
Atari apa kita main gitu kan.
Tapi memang kita lihat kok tidak ada perusahaan yang memang resmi itu.
Masuk ke Indonesia dengan membawa game-game itu gitu kan.
Kita lihat kenyataannya pada waktu itu karena memang pada masa-masa itu.
Game-game yang kita nikmati kebanyakan memang game illegal, game bajakan.
Memang pada waktu itu kondisinya seperti itu.
Nah, lalu juga seiring dengan waktu saya memang background juga di IT.
Saya juga memang suka main game gitu ya.
Nah, kita lihat bahwa ini sekarang.
Hobi yang jadi pekerjaan dan jadi menghasilkan uang. Sekarang.
Sekarang jadi pekerja kan nggak menghasilkan uang.
Tapi pada waktu itu kita melihat.
Oh, ini ternyata di tren dunia ini ada tren baru yang namanya game online.
Ya kan, di mana kita bisa membuat industri game ini menjadi legal bisnisnya gitu loh.
Tanpa kita harus jual game-game bajakan.
Yang menariknya adalah pada waktu itu kita lihat di negara lain udah mulai maju.
Di Indonesia malah waktu itu pemainnya cuma satu perusahaan gitu.
Nah, kita lihat, waduh ini kok ada industri begini konten, tapi yang pemainnya hanya satu.
Padahal pasar Indonesia luar biasa besar.
Kita lihat potensinya luar biasa.
Tapi ya pada waktu itu hanya kartu perusahaan dan kita lihat masih banyak hal yang bisa kita lakukan berbeda gitu.
Kita bicara ciri khas, kita bicara Lito kan ada Ragnarok misalnya, kemudian RF Online yang sudah sampai season 2 nih.
Kalau apa sih yang menjadi ciri khas atau garis merah dari game game yang diasuh oleh
Jadi memang Lito itu kita game itu kan banyak jenis macamnya ya.
Tapi Lito itu kita memang dengan user kita lebih dikenal dengan perusahaan yang membawa game-game petualangan terutama gitu.
Jadi game pertama kita Ragnarok itu juga petualangan fantasi.
Lalu ada lagi namanya tadi RF Online, itu petualangan futuristik.
Ya, ada juga yang namanya Perfect World, itu petualangannya lebih ke arah kungfu kungfu Asia gitu ya kan.
Jadi memang kita lebih arahnya ke sana. Tapi tahun-tahun kebelakangan kita mulai tambah juga kita punya.
Karena jenis permainan kan makin berkembang kan. Ada misalnya kayak Crossfire itu gamenya tembak-tembakan.
Oh, jadi sudah mulai bervariasi sekarang.
Sekarang mulai variasi karena seiring waktu, kalau dulu yang kita arahkannya pokoknya game itu hanya bisa main dan chatting bareng.
Sekarang orang udah beda-beda, nggak mau tuh cuma main chatting, semua juga begitu kan.
Sekarang ada mau gamenya game musik gitu.
Diversity-nya harus semakin luas.
oh diversitinya makin banyak
Makin banyak kita ada lagi Idol Street.
Jadi main gamenya lebih ke arah dengan musik.
Berapa kemudian berapa pembuat game Indonesia yang kemudian Anda bisa rekrut atau asuh atau mungkin Anda bantu publish juga?
Selain dari luar ya.
Alasannya sebenarnya sederhana.
Tidak ada developer Indonesia yang bisa mengembangkan PC online game.
Dana pembuatannya, developnya itu terlalu besar.
Dan waktu itu untuk perusahaan Indonesia yang belum ada experience yang besar, yang terlalu berat buat mereka untuk spend sekian.
Tapi sejak 2 tahun lalu kita mulai ke arah mobile game.
Nah, mobile game ini kita banyak sekali kerjasama dengan developer lokal.
Ya, sudah ada dua juga yang sudah di publish di market.
Seberapa menguntungkan sih Mas menjadi seorang distributor bertahun-tahun dengan konsisten menjalankan bisnis ini?
Dari skala bisnis saja kalau anda bisa.
Dari skala bisnis, memang saya nggak bisa sebut angkanya ya, udah pasti.
Padahal saya cuma mancing loh.
Tapi seperti gini, sebenarnya yang mungkin kalau lebih gampang dicerna oleh masyarakat umum, saya suka kasih sampelnya.
Sebenarnya bisnis game itu seperti bisnis film maupun musik.
Jadi tidak ada.
Beda sama hitungan bisnis pada umumnya trading misalnya kita modal sekian, untung sekian, ini beda.
Jadi misalnya bisa aja game yang berbudget kecil, pembuatannya kecil, biayanya.
Tapi kalau memang dimainkan oleh jutaan orang, jadi nilainya besar income-nya.
Tapi bisa juga game yang kita udah buatnya besar gitu kan.
wah ekspektasinya besar
kayaknya bagus sih kayak meledak nih
Kayak meledak.
Tahu-tahu di pasaran memang nggak tren gitu ya kan.
Ya memang ya itu berarti semua investasi kita ya hilang.
Dan asam garam bisnis itu sudah pernah Anda lewati semua tuh?
Yang gagal, yang nyusruk, yang berhasil sekarang.
Dia ada berapa game yang kita anggap ya jelas kita ekspektasinya semua berhasil ya.
Tapi ada yang kadang kita ekspektasinya, ya ini berhasilnya mungkin oke lah sekian.
Toto malah luar biasa gitu.
Yang tadinya kita ekspektasi besar, atau ya kok begini aja.
Itulah asam garamnya.
Untuk mengembangkan industri game online di Indonesia.
Yang kedua untuk bisa menghadirkan semakin banyak variasi game terutama untuk para game online.
Jadi memang kalau pada tahun 2003 sampai 2013 kita fokus di PC online game, itu kita khusus teritori Indonesia.
Alasan utamanya satu.
Orang banyak tanya, kenapa Lito di Indonesia aja sedangkan banyak pemain luar yang sudah boleh masuk?
Saya bilang Indonesia ini luar biasa luas.
Dan distribusinya tidak mudah.
Karena PC online game waktu itu tidak ada platform distribusi.
Kita yang bentuk dari tahun 2003.
Kita yang bentuk juga pembayarannya segala macam.
Ya, jadi oleh karena itu fokus kita Indonesia.
Tapi sejak tahun 2013 kita mulai ke arah mobile game, kita langsung ganti strategi. Kita
Kenapa bisa dilakukan?
Karena sekarang ada platform-platform itu.
Di mana misalnya menggunakan smartphone, orang tinggal klik aja banyak game-gamenya gitu.
Padahal yang kita mainkan kita juga tahu.
Misalnya orang Indonesia sendiri mainkan game, perusahaannya aja bukan di Indonesia.
Saya nggak yakin bahkan mereka sendiri pernah nginjek gitu.
Sama juga kita melakukan strategi yang sama.